Ya, banyak wisata yang dapat dijadikan tempat rujukan bagi anak-anak untuk mendapatkan ilmu pengetahuan.
Salah satunya adalah wisata pesawat komersial yang terletak di Benowo, Surabaya.
Di tempat ini, anak-anak tidak saja bebas bermain, tapi juga dapat melihat pesawat terbang dengan ukuran sesungguhnya.
Proses belajar tidak hanya di dalam kelas, tetapi kegiatan di luar sekolah juga bisa menjadi sarana pembelajaran.
Salah satunya dilakukan sejumlah anak-anak dari sebuah taman kanak-kanak Islam terpadu di Surabaya.
Mereka mengunjungi sebuah tempat wisata di Benowo, Surabaya dengan sebuah pesawat komersil bekas jenis Boeing 737.
Sebagai tempat wisata edukasi pengenalan pesawat terbang.
Dihadirkannya pesawat terbang sebenarnya karena dunia penerbangan dan teknologi canggihnya selalu menarik bagi anak-anak.
Bahkan tidak dapat dipungkiri.
Punya karir di dunia penerbangan selalu jadi bagian dari cita-cita anak-anak sejak mereka dini.
Hal ini terlihat dari ekspresi mereka yang sangat antusias mengikuti wisata ini.
Meski pesawat sudah mengalami alih fungsi sebagai wisata edukasi.
Tetapi bagian dalamnya tetap dibiarkan utuh layaknya pesawat yang masih aktif.
Sehingga anak-anak bisa lebih cepat mengerti semua profesi dan fungsi instrumen di dalam pesawat.
Pembelajaran tentang pesawat ini, kita membelajarkan tentang profesi anak.
Pengenalan profesi anak tentang apa sih itu pesawat, siapa sih yang mengemudikan, dan ada apa saja pesawat itu.
Diharapkan dengan wisata ini selain membuat nyaman bagi anak-anak.
Juga bisa memberikan pengetahuan baru bagi mereka, terutama belajar teknologi canggih dan modern seperti sekarang.